Penurunan harga minyak goreng menjadi Rp14.000 per liter telah diberlakukan sejak Rabu 19 Januari.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menyatakan minyak goreng dengan harga Rp14.000 per liter akan dijual serentak di seluruh toko retail modern.
Yang tercatat sebagai anggota Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia atau APRINDO hingga 6 bulan ke depan.
Namun di pasar tradisional di ibu kota, harga minyak goreng masih mencapai Rp22.000 per liter.
Yang per liter itu sekarang 22.000, tembus ke harga 22.000 per liter.
Sebelumnya itu kalau norma-normalnya ya sekitar 14-13 per liter.
Kenaikannya udah sejak, wah udah berapa bulan ya, semenjak setelah Lebaran Idul Fitri ya kalau nggak salah, 2020.
Rizky dan pedagang bahan pokok lainnya di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan belum menjual minyak goreng dengan harga baru.
Yang ditetapkan oleh pemerintah.
Karena ingin menghabiskan stok minyak goreng yang dibeli dengan harga lama.
Kalau sekarang 14.000 kayaknya ya kayaknya sih nggak bisa juga sih karena kondisi ekonomi juga sih sekarang.
Minyak goreng yang dijual dengan harga Rp22.000 per liter dibeli dari agen atau distributor dengan harga Rp20 sampai Rp21.000.
Harga yang mereka beli baik dari agen maupun distributor berada di angka sekitar Rp12.000 sampai Rp13.000 agar margin keuntungan tetap terjaga.
Meski masih dijual dengan harga selangit, konsumen masih membeli minyak goreng bukan dengan harga subsidi karena terdesak kebutuhan.
Ya menurut saya sih ya mahal.
Tapi orang udah semua emang kayak gitu ya.
Mau di gimana?
Inginnya ya semuanya kayak semula.
Sekarang tuh agak mahal gitu.
Pengennya sih diturunin harganya gitu.
Tapi kan karena kebutuhan ya jadi harus dibeli.
Sehari-hari kan harus pakai minyak goreng gitu.
Kepala Pasar Tebet Barat tengah berkoordinasi dengan PD Pasar Jaya dan Kementerian Perdagangan mengenai penurunan harga baru minyak goreng yang ditetapkan Selasa kemarin.
Termasuk mengenai regulasi sanksi bagi pedagang pasar tradisional.
Yang menjual di atas harga Rp14.000 per liter.
Untuk sementara ya kami masih berkoordinasi karena sanksi itu kan harus dikeluarkan dengan jelas.
Ya, terus memang pedagang-pedagang ini tunggu sambil menunggu seminggu ini dari kementerian teknisnya bagaimana ya, kita masih tetap berkoordinasi terus.
Berbeda dengan pasar tradisional yang masih menjual dengan harga tinggi.
Seluruh toko retail modern yang terdaftar sebagai anggota Aprindo telah menjual minyak goreng dengan harga subsidi, yakni Rp14.000 per liter.
Salah satunya Transmart Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Setiap bulan kebutuhan minyak goreng di toko retail Transmart seluruh Indonesia mencapai 744 ribu liter.
CNN Indonesia dan Transmart merupakan anak perusahaan CT Corp.
Minyak goreng berbagai merek per Rabu kemarin telah dijual dengan harga subsidi.
Untuk menjual minyak goreng sesuai harga subsidi,
Toko retail modern menerapkan metode rafaksi atau pengurangan harga.
Itu umum ya di kita di retail untuk menggunakan metode rafaksi ke mereka gitu.
Jadi ini memang B2B kami dengan pihak produsen.
Jadi kalau sistem rafaksi itu sendiri adalah nanti dari selisihnya itu nanti ditanggung oleh si produsen itu sendiri nanti di kita, seperti itu.
Namun pembeli minyak goreng di toko retail modern dibatasi maksimal 2 liter per orang.
Tujuannya agar sebaran minyak goreng dengan harga subsidi ini merata ke seluruh lapisan masyarakat.
Toko retail yang tidak mengikuti ketentuan ini akan mendapatkan sanksi.
Kepada para produsen atau eksportir yang tidak mematuhi ketentuan tersebut, maka akan diberikan sanksi berupa pembekuan atau pencabutan izin.
Kami juga mengingatkan bahwa pemerintah akan mengambil langkah yang
kami juga mengingatkan bahwa untuk mencari minyak goreng yang lebih kuat kita harus memiliki kemampuan yang lebih kuat
kami juga mengingatkan bahwa untuk mencari minyak goreng yang lebih kuat kita harus memiliki kemampuan yang lebih kuat
Mengutip data dari Pusat Informasi Harga Pangan Strategis atau PIHPS, kenaikan minyak goreng pada tahun ini adalah yang tertinggi setidaknya sejak tahun 2016.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.